Menyebut hari ulang tahun TNI ke-72 tahun pada 5 Oktober mendatang,
Tentara Nasional Indonesia menyatukan nafas kebudayaan melalui pagelaran bertajuk Wayang NKRI di Kota Tua.
Ya, pertunjukan wayang tersebut juga menyasar semangat generasi muda untuk lebih mengenal wayang.
Inilah pertunjukan wayang khas Indonesia.
Pertunjukan wayang kali ini untuk menyambut HUT TNI ke-72.
Jumat malam, Wayang NKRI menyuguhkan cerita bertajuk Lakon Parikesit Jumeneng Noto.
Yang menampilkan 11 jenis wayang Nusantara.
Lakon wayang ini mengisahkan tentang Raden Parikesit, satu-satunya putra Abimanyu.
Yang dipersiapkan oleh para Pandawa untuk memegang tampuk kepemimpinan Kerajaan Astina.
Yang porak-poranda akibat perang Batarayuda.
Pertunjukan ini diperagakan oleh para seniman wayang gabungan generasi muda.
Seniman Jaya.
Prana mengakui pertunjukan wayang di Museum Fatahillah ini.
Lekat dengan upaya melestarikan budaya bangsa.
Para generasi muda diharapkan tidak hanya mengenal,
Namun juga merasuki tafsir makna kedamaian di balik cerita wayang.
Saya yang paling utama adalah menyadarkan bangsa Indonesia ini.
Terutama generasi muda mengenai betapa dahsyatnya.
saya tidak menggunakan perkataan
Saya tidak menggunakan perkataan hebat, dahsyat.
Perbendaharaan kebudayaan bangsa Indonesia itu tidak ada tandingannya.
Tidak ada duanya ya di planet bumi ini.
Jadi generasi muda wajib merasa bangga terhadap bangsa kita sendiri.
Parikesit memang dipilih karena kami melihat.
Waktu tahun lalu kita kan wayangan dengan TNI.
Itu lakonnya Satakurawa.
Nah, ini lanjutan dari Baratayuda.
Yaitu setelah semua hancur.
Kemudian timbul era baru.
Era reformasinya ini adalah Parikesit.
Sebagai warisan budaya bangsa,
Wayang juga telah diakui oleh organisasi pendidikan.
Keilmuan, dan Kebudayaan PBB atau UNESCO.
Wayang NKRI juga menghadirkan wayang golek.
Wayang beber, dan wayang jemblung yang tetap mengembuskan pesan-pesan perjuangan.
Vina Nabilah, Jakarta.